Setiap hari besar Islam, Keraton Yogyakarta selalu menggelar tradisi Garebeg. Tidak.
Terkecuali pada Hari Raya Idul Fitri kali ini.
Di mana Keraton Yogyakarta menggelar tradisi Garebeg Syawal usai sholat Id.
Pasukan keraton atau biasa disebut Bregada bernama Wirabraja ini.
Mengawali jalannya Garebeg Syawal tahun ini.
Yang dalam penanggalan Jawa bertepatan dengan tahun Dal 19.
Bregada ini sering dikenal sebagai salah satu ikon Yogyakarta.
Karena bentuk topinya seperti cabai merah.
Mereka juga kadang disebut Bregada Lombok Abang.
Yang merupakan terjemahan kata cabai merah dalam bahasa Jawa.
Tujuh bregada lainnya secara berurutan berjalan keluar dari Sitinggil.
Dan pagelaran keraton menuju ke alun-alun utara membentuk pagar betis.
Setelah itu empat ekor gajah keluar dari keraton.
Dan tak lama berselang muncul 7 gunungan yang dikeluarkan dalam 3 kelompok.
Lima gunungan pertama dibawa menuju Masjid.
Gede Kauman yaitu Gunungan Jaler atau laki-laki.
Gunung Estri atau perempuan, Gunungan Darat, Gunungan Pawuhan, dan Gunungan Gepak.
Sementara dua gunungan lain yang merupakan gunungan jaler atau laki-laki.
Masing-masing dibawa ke Pura Pakualaman dan kantor Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, Kepatihan.
Sesampainya di Masjid Gede Kauman, diadakan doa bersama sebagai rasa syukur.
Kepada Tuhan atas nikmat dan karunianya kepada manusia.
Dan saat yang ditunggu-tunggu pun tiba.
Semua gunungan direbut warga yang sudah menunggu.
Prosesi adat ini.
Meski tak mudah mendapatkan bagian dari gunungan ini.
Warga mengaku senang. Iya, susah banget, nggak ini kalah sama yang
Udah kerebutan sama yang lain. Jadi.
Cuman ngambil yang udah di bawah aja. Ini tadi.
Katanya mau tak goreng atau tak makan gitu. Tapi ternyata nggak bisa, katanya nggak bisa dimakan. Terus katanya suruh nyimpen aja gitu. Seneng ini, Mas. Saya kira mau tak makan untuk sarapan.
Sesuai penanggalan Jawa umumnya.
Gerebek Sawal dilakukan sehari setelah perayaan Idul Fitri atau 1 Syawal versi penanggalan Hijriah.
Namun tahun ini keduanya jatuh pada hari yang sama.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.